Iya betul, Kang. Soalnya kan Akang kan rambutnya lebat tuh kayak hutan kan. Terus brewoknya juga.
Kayak karpet, cocok kan? Oh, iya begitu, kalau begitu mah alhamdulillah pisan ini teh Madam Markisa.
Saya menawarkan ke saya, kebetulan memang saya teh sedang merencanakan pernikahan di bulan ini. Jadi.
Memang agak BU. Apa? Akang.
How are you? Halo Pak Fuad, apa kabar? Pak Fuad, silahkan duduk.
Tidak dipersilahkan duduk geningan sopannya euy. Mr. Fuad sopan pisan nya.
Cai. Aduh, kalau lu cuy kagak usah disuruh masuk, lu masuk sendiri. Kagak usah disuruh duduk, lu.
Duduk sendiri, kagak usah diusir, lu juga pulang sendiri. Ya udah, gue berdiri aja. Duduk atuh. Kaki.
Atuh ah. Ah, gitu aja marah. Gue pengen bikin lu mules aja, Cai. Duh, baru denger suara lu aja.
Udah mules cuy. Saking hebohnya ya. Emang sih namanya juga ratu endorse emang bergema.
Ke mana-mana. Kumaha? Endorse semua ya? Iya, endorse semua. Rumah aja endorse, makanya banyak rumah aing siang.
Sok kumaha, udah ditelepon belum si Akang? Akang Ewok. Udah ditelepon belum? Oh, belum sih. Tuh, Mr. Fuad.
Bener kan? Untung aja saya ajak kemari coba. Begini nih kerjanya lelet, lelet dumbo pisan. Aduh.
Mendingan kita pindah aja ke PH lain aja. Fuad, dengerin dulu, ini bukan masalah lelet atau bukan lelet. Ah, saya tahu.
Pulsanya. Oh, pulsa. Iya biasa irit, iritnya kebangetan. Bilang atuh kalau nggak ada pulsa bilang sama.
Keti. Ada pulsa mah ada, Ket. Tapi masalahnya kan nih kerjaan gue banyak nih. No, no, no. Gue gak cuma.
Ngurusin lu. Maksud gue kan step by step. Step by step tuh kayak lagu zaman baheula aja. Ya udah langsung.
Aja deh. Lu jangan lelet kayak begitu, langsung telepon. Gimana sih lu gak mau rejeki ya?
Gue gak mau tau, lu telepon sekarang. Gue curiga deh kayaknya.
Lu gak mau kayaknya ya. Gue lu takut kayaknya.
Lu takut si Akang Ewok itu kepincut sama Ratu Endorse sang primadona yang cantik jelita ini.
Lu sirik, sirik kata Wati ya.
Gue mendingan dandan daripada lu telepon sekarang.
Telepon, telepon, telepon, telepon.
Aduh, kagak sirik, gua kagak sirik sama lu.
Aduh, masalah brewok gue juga punya di rumah.
Eh, brewok.
Udah pitak, pitak sana pitak, pitak, pitak.
Walaupun pitek-pitek tapi gue cinta cuy.
Ingat gak pitek-pitek juga Pak Fuad, tahu nggak?
Fuad, udah jangan didengerin nih aliran sesat.
Benar Bu Marisa, sebaiknya Ibu segera telepon Abah sekarang juga.
Baik, Pak Fuad. Sekarang, sekarang, sekarang.
Telepon, jangan ganggu konsentrasi, please.
Ada orang konser matanya masih melotot.
Kumaha teh kabarnya, Bang?
Markisa ini teh.
Oh, sama damang.
Madam Markisa tumben-tumbenan pisan ini teh.
Menelpon saya teh.
Atau mau membahas uang DP yang waktu itu teh ya?
Yang menjadi model iklan itu.
Itu mah udah basi urusannya.
Udah selesai itu, udah selesai.
Markisa tuh kan.
Jadinya lu sih ganggu ah.
Nelfon mau ngasih kerjaan.
Cocok buat si Akang.
Ada klien minta si Akang jadi modelnya buat iklan penumbuh rambut.
Kerjaan jadi model deh.
Ini lah.
Mau jadi model lagi ini teh?
Iya betul, Kang.
Akang kan rambutnya lebat tuh.
Kayak hutan kan.
Terus brewoknya juga kayak karpet.
Kalau begitu mah alhamdulillah.
Madam Markisa teh menawarkan ke saya.
Kebetulan memang saya teh sedang merencanakan pernikahan di bulan ini.
Jadi memang agak BU.
Akang mau nikah.
Rengginang teh makanan, Akang.
Eh, maksud saya itu Rengganis.
Oh, Rengganis namanya.
Aduh, Bah, dari namanya aja tuh udah manis.
Alhamdulillah cantik hatinya.
Manis tutur bahasanya.
Oh iya, cantik rupawan.
Wah, pokoknya serbalah.
Ya udah bah kalau gitu Markisa doain supaya menjadi keluarga yang sakinah.
Ya Allah, amin, ya kan?
Ya udah, tapi gini, Abah bisa nggak datang ke sini ke kantor?
Terima kasih, madam, atas doanya sama penawarannya. Kalau begitu saya.
Ya udah, terima kasih.
Assalamualaikum, sampai ketemu di kantor.
Oh ya udah kalau begitar mah jreng lah saya ke sana aja langsung ya, madam.

agustinu agung benar benarnya pas lagi butuh teh benar benar rejeki anak motor

Gusti Nu Agung, bener-benernya pas lagi butuh teh bener rezeki anak motor.
Ini teh namanya teh.
Hade, saya ikutan atuh.
Broding, bukan masalah apa ini mahnya.
Yang ditawarkan teh sebagai talent model iklan penumbuh rambut.

Berhubung saya rambut tebal, makanya saya ditawari.
Maaf ini mahnya.
Barangkali kan kita teh ke sana semua ya.
Ditawarin juga. Ekstra talent.
Sebentar, sebentar. Mungkin ide bagus.
Kamu bisa jadi model juga.
Model apa?
Kamu model sebelum, saya sesudahnya.
Sini saja ngurusin kerjaan, ntar orangnya datang ke sini bagaimana? Oh,
Cepat selesai ya.
Duitnya cepet datangnya. Saya beres-beres dulu mandi.
Ya, oke. Model mah saya tidak mungkin. Tenang, tenang, tenang ya. Sabar. Ya, ya, oke.
tenang tenang ya
Ya, Bu.
Assalamualaikum Akang Abah. Ada apa?
Ya, kangen saja saya sama teh manis ya.
Mumpung ini mah masih bisa teleponan.
Nanti kan kalau kita sudah nikah susah itu.
Eh, kangen mas.
Setiap saat seumur hidup saya mah.
Pasti akan selalu kangen terus sama teh manis.
Ini mah jangan ngomong gitu atuh lah.
Ya kalau memang masih kangen, kenapa tadi bilangnya nggak mau telepon lagi?
Bukannya gitu, Teteh.
Nanti kalau kita sudah menikah.
Kan tidur aja ngarendeng.
Masa atau teleponan sambil ngerendeng?
Gak benar itu mah.
Oh iya bener ya kalau ngerendeng.
Sih nggak perlu telepon-teleponan ya ngobrolnya.
Teleponan sama Teh Manis.
Ah, Akang Abah mau bikin saya deg-degan aja.
Udah gak kuat ini mah pengen nikah buru-buru.
Amin, insya Allah.
Kalau saya mah gak sabarnya pengen segera punya imam.
Buka bersama bareng. Udah lama saya sholat sendirian terus.
Iya teh, mudah-mudahan saya juga bisa jadi mitra.
Ibadah teh manis ya.
Bagaimana dengan anak kita ya, Teh ya?
Nanti kalau kita serumah.
Atuh bukannya mereka bakalan.
Makin dekat atau takut saya mah.
Tenang aja, Kang Abah.
Saya mah percaya insya Allah.
Raya sama Mondi itu bisa jaga amanah ya.
Ya mudah-mudahan gitu ya.
Teh manis ya.
Akang Abah gak ke mana-mana, di ruko aja hari ini.